PKS kini hanya tinggal menunggu dan melihat hasil dari uji materi yang dilakukan oleh Jusuf Kalla. Konstitusi sendiri adalah
Ya, manuver JK jelang pendaftaran Capres-Cawapres dengan mengajukan gugatan uji materi.
Undang-Undang Pemilu mengenai masa jabatan wakil presiden mengundang banyak sorotan.
Sebagai ataupun sebagian pihak menilai dengan mengajukan gugatan tersebut atau menjadi pihak terkait ya.
Dari gugatan yang diajukan oleh Perindo secara implisit ini menunjukkan keinginan Wakil Presiden Pak JK untuk maju kembali menjadi cawapres.
Namun tidak sedikit pihak yang mengkritisi langkah JK karena dianggap melukai demokrasi tentang batas seseorang menjadi presiden atau wakil presiden.
Apa sebenarnya implikasi politik ya dalam peta capres-cawapres?
Pasca Pak JK ini ajukan gugatan.
Dan untuk membahasnya, saya sudah bersama dengan narasumber saya di studio.
Ada dua orang di sini.
Saya kenalkan yang pertama.
Ini juga pasti sudah pada tahu juga karena sering hadir juga di Prime News.
Terima kasih banyak Pak A.S. Hikam, akademisi politik dari Presiden University.
Selamat malam Pak Ika.
Dan di ujung sudah ada Bang Indra Piliang, anggota Dewan Pakar dari Partai Golkar.
Bang Indra, selamat malam.
Bang Indra juga yang paling tepat kalau kita ulik-ulik mengenai masalah Pak JK yang kemudian untuk mengajukan ke MK ini.
Dan di luar studio sudah bergabung juga Bang Riki Margono, Ketua Umum Lembaga Bantuan Hukum Partai Perindo.
Melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Riki.
Halo, selamat malam Bang Rehat.
Kabar baik, Bang Riki.
Ini di studio sudah ada Pak Hikam dan juga ada Bang Indra.
Mungkin kita langsung ke Bang Riki terlebih dahulu ya.
Karena Perindo yang awalnya mengajukan gugatan, kemudian tiba-tiba Pak JK juga bersedia untuk menjadi pihak terkait begitu.
Nah, ketika Pak JK.
Bersedia menjadi pihak terkait.
Artinya ini seperti pucuk dicinta ulam tiba mungkin ya untuk Partai Perindo.
Seperti apa ini Bang Riki?
Seperti apa Perindo kemudian menyikapi kesediaan Pak JK ataupun gugatan yang diajukan oleh Pak JK ini?
Oh ya, kita sangat menyambut baik ya. Memang.
Memang disampaikan kan dalam putusan MK pun dinyatakan bahwa yang paling.
Terdampak dengan kerugian konstitusional adalah Pak JK.
Meskipun memang di dalam putusan di nomor 36 itu pun disampaikan bahwa ada partai politik yang belum pernah ikutan membahas Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017.
Yang notabene itu merupakan salah satunya adalah Partai Perindo.
Nah, begitu kita menemukan.
Saya bertemu dengan Bang Irman Putra Sidin, ya, kuasa hukum dari.
Pak JK di hari pas kami lagi mendaftarkan.
Kami mendaftarkan perbaikan.
Kami bertemu dengan Bang Irman di situ.
Akhirnya disampaikan juga bahwa Pak JK memasukkan sebagai pihak terkait.
Ya kami menyambut baik sekali masalah itu.
Baik, Mbak Riki, ini apakah Perindo mengajukan ini karena semangat Partai Perindo ingin menjadikan Pak JK maju kembali cawapres atau
Atau kenapa sih sebenarnya Bang Riki? Ini artinya tentu terkait Pilpres.
Dikembalikan dulu ke awalnya.
Ya, pada cerita awalnya Ketua Umum kami Pak Haritanu Sudibyo, halo.
Iya, kita dengarkan, Bang Riki.
Ya, Ketua Umum kami Pak Haritanu Sudibyo menyampaikan bahwa negeri ini memang di bawah kepemimpinan Pak Jokowi dan Pak JK.
Sangat kondusif secara politik gitu.
Nah, kita juga sama-sama mengetahui bahwa saat ini begitu banyak calon-calon.
Yang ingin mendampingi Pak Jokowi sebagai calon wakil presiden.
Nah, kita melihat khawatir ada kegaduhan bahwa kita masih menganggap.
Begitu juga kemarin saya kalau tidak salah ketemu sama Bang Adis ya dari Partai Golkar juga.
Beliau juga sependapat bahwa zamannya Jokowi JK ini kondusif.
Lalu juga dari Bang Rizal Malarangeng juga, Bang Celi juga mengatakan sangat kondusif gitu.
Sehingga memang betul apa yang disampaikan mereka.
Itu ya sejalan dengan apa yang disampaikan oleh ketua umum partai kami.
Sehingga kita melihat hasil dari putusan yang di 36 dan 40, bagaimana hasilnya.
Lalu kita menganggap wah kalau begitu kita memiliki cukup bisa berperan di dalam sini.
Dan akhirnya kita mengajukan bahwa memang kita menemukan juga ada yang tidak pas daripada penjelasan pasal.
di undang undang nomor tujuh belas tahun dua ribu tujuh belas
Jadi untuk Jokowi.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tiga belas
Sehingga kita mengajukan judicial review terhadap penjelasan pasal tersebut.
Jadi untuk Jokowi JK jilid 2 kira-kira begitu.
Sebelum saya ke Bang Indra dan juga Pak Hikam, kita.
Sebelumnya izin, Mas.
Sebelumnya juga tidak sampai ke Jokowi JK jilid 2 ya.
Artinya kita memang mengharapkan itu.
Tapi kan ini kan kembali lagi.
Apakah setelah lolos dari Mahkamah Konstitusi?
akan dipilih ya pak jekanya
Masih mau dengan Pak JK kan kita nggak tahu.
Walaupun kita berharapnya demikian gitu.
Bang Riki, kita dengarkan terlebih dahulu.
Bang Indra juga Pak Ikam.
Ini ada pernyataan dari Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto.
Mengenai gugatan yang diajukan oleh Yusuf Kala berikut ini.
Ya, itu merupakan hak beliau untuk mengajukan uji materi.
Dan karena itu sudah berproses di MK, kita hormati proses yang sedang berlangsung.
Tapi dari Partai Golkar sendiri menyikapi itu seperti apa, Pak?
Tidak takut pecah suara, Pak?
Ya tentunya kan.
Itu beliau yang mengajukan.
Ya, tentunya kita berharap yang terbaik.
Dan itu kembali diserahkan kepada proses yang sedang berjalan.
JK kan cukup besar di Golkar sendiri sampai saat ini.
JK itu kan salah satu kader Partai Golkar yang pernah menjadi ketua umum.
Ya, jadi tentu itu pada tataran itu Partai Golkar selalu menghargai para seniornya.
Baik itu Pak Yusuf Kala.
Pak Akbar, kemudian Pak Agung Laksono, bahkan Pak Presiden Habibie pun masih sangat kami hormati.
apa yang akan berlaku
Apabila kemudian uji materi itu lolos dan kemudian Pak
Ya, kita kan memproses, silakan saja memproses sesuai dengan mekanisme yang berlaku.
Apabila kemudian dipilih kembali sebagai
Kita tidak berandai-andai.
Tadi ada Ngabalin ya di belakang sambil pijit-pijit, mungkin bilang sabar, sabar itu atau bagaimana Bang Indra?
Ini sebenarnya gini.
Golkar ini kan selama ini.
Sudah mengajukan nama Pak Erlangga Hartarto ya untuk menjadi cawapres Pak Jokowi.
Kemudian tiba-tiba mendekati batas pendaftaran capres-cawapres.
Pak Yusuf Kala mengajukan gugatan juga sebagai pihak terkait.
Artinya mungkin saya tafsiran masyarakat menilai Pak JK siap untuk maju cawapres lagi, kira-kira begitu.
Kalau menurut Bang Indra sebenarnya bagaimana ini?
Golkar sebenarnya bagaimana sih menyikapi manuver yang dilakukan oleh Pak JK?
Ini antara senior ini dan.
Kita di Dewan Pakar ya pernah rapat ya.
Perkembangan tentang siapa calon calon wakil presiden yang layak diajukan oleh Partai Golkar.
Artinya di Dewan Pakar memberikan pandangan kepada DPP berdasarkan garis-garis besar haluan partai yang kita bikin.
Kira-kira pandangannya seperti apa?
Nah, salah satu yang berkembang memang ada juga pemikiran untuk mengajukan Pak JK.
Oh, sempat ada juga apa namanya?
Itu muncul dari sahabat saya, Profesor Dr.
Kebetulan nggak hadir karena sedang bertugas di Kiev. Dia.
Mengirim surat email yang berisi salah satu poinnya itu.
Dia mengajukan beberapa alternatif.
Salah satu yang diajukan adalah JK.
Dan itu sempat dibahas di dalam rapat oleh yang dipimpin oleh Pak Agung Laksono ya.
Tapi itu tidak berkembang.
Di partai, sama sekali karena.
Internal partai sudah sepakat untuk mendukung Pak Jokowi sebagai presiden gitu.
Dan kesepakatan itu sudah lewat proses tertinggi, yaitu Rapimnas.
Rapimnas yang digelar di Balikpapan dalam eranya Pak Setya Novanto gitu kan.
Jadi Partai Golkar pasti akan ikut pada hasil rapimnasnya.
Rapimnas hanya bisa dikoreksi oleh Rapimnas berikutnya.
Rencananya memang secara internal kita mau mengadakan Rapimnas tahun ini.
Tetapi tidak sempat lagi.
Karena kesibukan untuk menyiapkan daftar calon sementara yang begitu menyita waktu mencari calon legislatif unggulan gitu.
Nah, tiba-tiba muncul berita seperti ini, tentu kalau saya sendiri langsung mengkonfirmasi.
Karena saya merasa sebagai dewan pakar yang harus menjaga.
Simbol partai yaitu Airlangga Hartarto dan sekaligus juga ketua umum.
Sekaligus juga menjaga Pak Yusuf Kalla sebagai kader dan senior partai yang memang kita lihat kontribusinya sangat luar biasa.
Jadi langsung konfirmasi?
Langsung konfirmasi, dan konfirmasi yang saya dapat itu adalah apa ini panggilan negarawan.
Ini Pak JK yang bilang ya?
Dari sekeliling ya.
Saya belum bertemu dengan Pak JK.
Kalau ketemu Pak JK saya pasti berdebat.
Tapi saya dengan bahasa yang ini.
Ini semacam panggilan kejiwaan.
Di mana posisi ini dipertanyakan.
Sempat dulu sebelum Pilpres 2004 kalau saya nggak salah.
Itu juga sempat muncul pertanyaan serupa tentang Mbak Mega misalnya.
Apakah ketika mengajukan diri sebagai calon presiden waktu itu.
Itu dihitung sebagai periode kedua.
Atau periode pertama.
Karena 5 tahun sebelumnya kan belum selesai.
Nah, ini yang diuji.
Konstitusi dan Pak JK masuk ke sana sebagai pihak terkait.
Artinya sebagai pihak yang melakukan.
Teman-teman di Partai Golkar atau mungkin Bang Indra sendiri kaget nggak dengan apa yang manuver Pak JK ini?
Kalau saya kenal Pak JK nggak kaget.
Nggak kaget ya?
Tapi kalau teman-teman yang lain misalnya.
Oh, sudah sempat.
Ada Partai Golkar.
Saya kira teman-teman juga tahu Pak JK.
Dan sudah sempat juga muncul ini.
Atau sudah biasa mungkin Pak JK memberikan kejutan.
Karena sinyalemennya justru bukan muncul dari Pak JK.
Sinyalemennya ketika Pak Presiden Jokowi datang ke kantor wakil presiden.
Waktu itu berkunjung ke kantor wakil presiden.
Melakukan pertemuan antara ibu negara dengan Bu Mufidah juga.
Dan informasi yang saya dapat waktu itu.
Presiden meminta Pak JK untuk maju lagi.
Jadi sebetulnya nggak ada apa, nggak mungkin Pak JK.
Bergerak sendiri kalau nggak ada gerakan.
Itu saya kenal betul Pak JK.
Usai jeda saya ingin langsung ke Prof Ikam.
Bagaimana kemudian langkah Pak JK ini bisa mempengaruhi konstelasi pemilihan capres-cawapres di menit-menit terakhir.
Implikasi seperti apa secara politik.
Kita akan bahas usai jeda.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Di Prime News kita masih membahas mengenai apa namanya.
tengah hari dua tiga
Pak JK di jelang-jelang pendaftaran.
terima kasih soe kit and sya zoelong
Semakin menarik kita membahas ini. Saya ingin
Langsung ke Prof Ikam. Prof, seperti apa sih melihat kemudian implikasi secara politik di tengah masing-masing
Katakanlah koalisi Pak Jokowi yang masih mencari nama.
Mungkinkah ini menjawab kebuntuan atau sebenarnya ini satu hal tanda bahwa tidak ada orang lagi yang mungkin kader partai.
Ataupun mana pun tidak ada lagi yang kuat untuk bisa mendampingi Pak Jokowi di Pilpres 2019 nanti.
Kalau misalnya Pak JK betul-betul ini diterima ya, misalnya gugatannya atau dia kabulkan.
Ya, Mas Reinhardt, kalau saya sih melihatnya dari sisi yang lebih makro ya. Selalu saya melihat dari makro.
Jadi kalau Mas Riki dan Bang Indra tadi kan, Indra Piliang kan menunjuk dari self understanding atau pemahaman dari dalam.
Dari partai masing-masing. Bahkan kalau Mas Indra ini lebih jauh lagi.
Lebih dekat lagi.
Lebih dekat lagi, jadi pemahamannya sangat personal dan pengalaman.
Kalau saya lihat dari konteks pergelutan partai partai dan terutama dinamika menjelang pilpres ini.
Nah, pertanyaannya adalah benarkah Pak JK ini akan betul betul maju untuk menjadi cawapres sehingga menggunakan Perindo.
Ataukah benar bahwa Perindo ini merupakan satu usaha tersendiri yang terlepas dari Pak JK?
Ya kan begitu.
Nah, kalau menurut saya dari.
Dari dinamika yang sekarang ada, itu sulit untuk melepaskan apa yang dilakukan Perindo itu dari kemungkinan manuver Pak JK untuk kembali menjadi calon wakil presiden.
Jadi bukan sendiri Perindo gitu ya. Nanti kita tanyakan langsung ke Bang Riko.
Ya, apa pun yang dikatakan oleh Perindo itu ada self understanding yang diciptakan.
Sebab kalau kita melihat kronologinya, kita akan bertanya kenapa Perindo? Dia kan tidak punya legal standing.
Belum ya, karena masih partai baru.
Dan yang kedua juga kenapa sangat mendadak ketika kemudian daftar atau list yang 10 yang pernah dikemukakan oleh Pak Romi.
Ya, Romahur Muzi dari P3 itu.
Dan bahkan statement dari Pak Jokowi sendiri bahkan bahwa beliau sudah tinggal punya lima.
Nah, kalau kita lihat wacana publik, survei dan lain sebagainya secara makro.
Saya belum pernah lihat ada.
Nama cawapres yang namanya Pak Yusuf Kalla.
Yang pernah ada dari survei SMRC waktu itu bahwa calon presiden dan wapres itu yang paling top siapa.
Itu kan nomor satu Pak Jokowi, nomor dua Pak JK, kemudian nomor tiga dan seterusnya.
Nah, oleh sebab itu saya melihat kalau wacana dan kegiatan dari Perindo ini kemudian melebar.
Maka dia.
Bisa mempunyai dampak pada dinamika yang ada baik kepada Pak Jokowi maupun kepada partai partai.
Sebab kita lihat tadi statement dari ketua umum Golkar saja kan tidak firm.
Karena saya yakin di dalam batang tubuh Partai Golkar ini sendiri.
Keinginan untuk mencalonkan Pak Aha, Pak Airlangga Hartarto ini.
Juga sangat besar.
Apalagi di backup oleh berbagai macam survei.
Nama beliau akan selalu ada.
Dan seorang pimpinan partai politik itu sudah jelas sangat layak.
Makanya sih kita bisa paham orang seperti Romi, orang seperti Muhaymin Iskandar.
Dan lain lain itu punya aspirasi ke sana karena posisi beliau begitu.
Dan untuk Pak Jokowi sendiri yang tadi sudah mempunyai lima nama itu.
Kan sudah diomongkan di publik.
Kalau orang Jawa mengatakan Sabdo Pandito Ratu.
Nah, ini bisa.
Apa yang sudah diucapkan.
Sabdo Pandito Ratu itu apa yang sudah diucapkan seorang.
Seorang pemimpin itu sama dengan.
Tapi kalau kemudian ada pihak yang menilai jika kemudian Pak JK mengajukan ini.
Dan ini dikabulkan, ini disebut-sebut mencederai demokrasi begitu.
Karena kan sejatinya kan pemimpin itu dibatasi.
Ini kok artinya bisa sampai 15 tahun begitu.
Mas Reinhardt kan tadi menanya soal dinamika yang sekarang ada.
Kalau yang kedua tadi itu secara normatif demokrasi sangat betul.
Bahwa paradigma yang diikuti oleh konstitusi kita.
Ini adalah paradigma demokrasi konstitusional.
Yang salah satu intinya adalah ada pembatasan pembatasan masa jabatan.
Dan oleh karena itu antara lain mengatur masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Nah, itulah kenapa ada reformasi Orde Baru menjadi reformasi itu antara lain karena itu.
Nah, sekarang kalau kemudian dicarikan celah.
Yang namanya hukum dan politik itu akan selalu begitu.
Mencari celah-celah.
Anda mau bikin apa saja pasti akan celah.
Apalagi kalau seperti Mas ini.
Yang jago di dalam manuver politik itu akan menemukan.
Sejarah.
Apalagi kayak begitu.
Jadi selalu akan ditemukan itu.
Tetapi persoalannya secara fundamental.
Memang seperti yang Mas Reinhardt katakan itu banyak pihak yang merasa bahwa.
Ini akan mencederai proses demokratisasi dan konsolidasi demokratisasi.
Yang sampai sekarang di Indonesia belum terjadi dengan baik.
Itu secara sangat apa?
Tapi kalau saya melihat dari segi yang pragmatis.
Mati sekali. Ini persoalan ini adalah bisa menciptakan satu kegalauan.
Baik di pihak Pak Jokowi sendiri atau partai politik.
Nah, yang lebih parah lagi kalau menurut saya pribadi, Mas Reinhardt ya.
Pak JK itu sudah pernah bilang bahwa beliau akan istirahat.
Tapi tiba-tiba nggak jadi ya.
Artinya kan Pak JK juga tidak firm mengatakan dia pasti akan mencalonkan.
Tapi orang berspekulasi ke situ.
Dan itu valid ketika.
Beliau kemudian menjadi pihak terkait.
Jadi itu masih spekulasi.
Makanya saya lihat kalau Pak JK kemudian setelah itu kemudian berbicara lagi.
Merekonfirmasi bahwa saya ini memang akan beristirahat.
Tapi bahwa saya membantu sebagai pihak terkait itu kan hak konstitusional saya.
Nah, itu akan lebih bagus.
Bang Indra, apa tanggapan Anda mengenai ini?
Kalau kemudian ada pihak yang mengatakan kalau ini digabulkan artinya ini berbahaya untuk.
Bukan berbahaya, maksudnya tidak baiklah begitu untuk.
Konstitusi kita, untuk demokrasi kita.
Karena artinya nanti ini bisa menjadi permainan lagi.
Dicari-cari celah untuk bisa lebih lama lagi mendapatkan kekuasaan gitu.
Ya itu berarti tidak percaya pada hakim hakim konstitusi.
Dan pada konstitusi sendiri.
Saya melihat ini jalan konstitusional.
Ini bukan jalan anarki.
Pak JK punya kekuatan.
Pak JK dari sisi sebagai figur politik tentu punya jaringan yang sangat kuat gitu kan.
Ke HMI, ke mana mana gitu, ke pengusaha.
Dan tidak menggunakan itu.
Yang ditempuh oleh Pak JK itu kan jalan konstitusi.
Yang ikut serta.
Memberikan pandangan, pendapat.
Hak juga ya sebagai warga negara.
Nah, biarkan di sana para hakim konstitusi yang mengambil keputusan.
Karena ada 9 hakim di sana.
Sembilan apa yang kekuasaannya di bawah konstitusi itu sendiri.
Nah, saya melihat memang bisa jadi terjadi perdebatan.
Misalnya di dalam pasal 7 Undang-Undang Dasar.
Itu disebutkan tentang masa jabatan 5 tahun.
Nah Pak JK kalau nanti ada masa pendaftaran kan penetapan calon kan sekitar September.
Itu belum 5 tahun untuk periode kedua.
Artinya baru 4 tahun.
Baru 4 tahun.
Baru 4 tahun.
Udah menyelesaikan masa jabatan 5 tahun.
Artinya begini, kalau yang punya apa, dan Pak SBY juga nggak akan bisa maju lagi.
Ada yang mengatakan kalau ini diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi berarti SBY bisa maju.
Pak SBY udah selesai 5 tahun keduanya.
Artinya yang 5 tahun kedua Pak JK itu selesai pada tanggal 20 Oktober.
Per 21 Oktober itu baru JK maju sebagai cawapres, baru melanggar konstitusi.
Itu dalam pengertian saya ya.
Artinya dalam setahun.
Oh, itu kan cuma otak atik atuk.
Dalam setahun ini bisa banyak yang dikerjakan.
Orang bisa jadi master dalam setahun.
Orang kalau apa?
Misalnya dipensiunkan sebelum satu tahun berakhir, bisa marah seperti di DKI kan.
Artinya biarkanlah para hakim yang berbicara.
Hakim yang memutuskan dan saya melihat ini bukan ambisi pribadi.
Justru ini adalah semacam penjelasan yang ingin dicoba diambil oleh Pak JK untuk para pihak yang masih berspekulasi tentang keadaan ini.
Kan yang menulis tentang masa jabatan presiden dan wapres ini.
Dan Pak JK tidak bisa maju.
Itu kan para pengamat dulu.
Denny Indrayana udah nulis.
Teman saya kan.
Kemudian Zainal Arifin Mokhtar udah nulis.
Beberapa teman-teman, loh Pak JK belum ngomong.
Tapi udah ditulis besar-besar bahwa ini begini begini.
Dan Pak JK itu orang yang nggak bisa ditantang seperti itu.
Kalau dibilang kalah, dia bilang, oh enggak. Coba.
Coba kita tes gitu.
Saya melihat biarlah ini jalan sendiri.
Tapi kalau memang dilihat dari sisi tadi jadwal ya.
Memang tidak memungkinkan.
Agak mepet ya begitu ya bang?
Tapi bisa aja kan dimaju.
Usai jeda saya akan langsung ke Bang Riki nanti.
Oke, masih bergabung ya.
nanti saya akan langsung tanyakan ke anda bagaimana sebenarnya posisi politik partai perindo
Apakah ini sendiri atau sebenarnya betul-betul ada sebenarnya dorongan dorongan lain begitu dari pihak pihak lain untuk kemudian mengajukan gugatan ini?
Kami akan bahas usai jeda.
Prime News akan kembali saat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Saya masih bersama dengan Pak Hikam dari Akademisi Politik dari Presiden University.
Masih bersama dengan Bang Indra Piliang, anggota Dewan Pakar Partai Golkar, dan Bang Ricky Margono, Ketua Umum Lembaga Bantuan Hukum Partai Perindo.
Kita banyak membahas mengenai apa implikasi politik dari apa yang dilakukan oleh Pak JK.
Karena saya yakin kalau secara tata negara sudah banyak dibahas ya bagaimana konstitusional dan lain sebagainya.
Tapi ini menarik karena ini manuver ini dilakukan di ujung-ujung mau pendaftaran capres-cawapres.
Ada yang mungkin kaget, ada yang mungkin kalau Bang Indra tidak kaget begitu ya.
Tadi, Bang Riki sebenarnya begini ya, kalau untuk Partai Perindo.
Perindo artinya memang ingin mengajukan Pak JK menjadi cawapres Pak Jokowi lagi gitu untuk menjawab kebuntuan koalisi mencari mencari nama begitu ya.
Tapi sebenarnya Perindo ini datang sendiri atau memang ada dorongan juga dari Pak JK sebenarnya sih, Bang Riki, karena tidak sedikit juga ada informasi bahwa ini Perindo juga kemudian menjadi salah satu yang didorong sebenarnya oleh Pak JK.
Pada awalnya kita sendiri, Mas.
Oh, pada awalnya sendiri, kemudian baru.
Pada awalnya kita sendiri gitu.
Awalnya kita sendiri, kita menemukan bahwa kita memiliki legal standing dan kita memang tidak menghubungi Pak JK ketika itu.
Karena memang Pak JK sudah menyatakan bahwa dirinya ingin istirahat.
Nah, begitu hari Jumat yang kemarin, ketika kami mendaftarkan perbaikan, di situ kami bertemu dengan Bang Irman Putra Sidin selaku kuasa hukumnya beliau. Gitu.
Jadi pada saat itu mulailah kami berkomunikasi dengan mereka bahwa apa namanya yang mereka sampaikan ini.
Justru mengendorse kami gitu.
Jadi akhirnya sekarang tercipta komunikasi yang baik.
Kalau dari nama-nama yang sejauh ini kan sebelumnya sudah beredar ya, ada 10 nama untuk cawapres Pak Jokowi, bahkan sudah muncul jadi 5.
Tidak pernah ada disebut nama Pak JK mungkin kira-kira begitu.
Memangnya nama-nama yang lain ini kalau memang ditawarkan oleh Perindo untuk menjadi cawapres Pak Jokowi adalah Pak JK, tidak bisa menjawab kebuntuan koalisi atau belum bisa mendampingi Pak Jokowi untuk periode kedua misalnya untuk di Pilpres 2019?
Di pemikiran kami dari Partai Perindo itu sebetulnya simple, Mas. Gitu.
Kenapa kami masih menginginkan Pak JK untuk menemani Pak Jokowi?
Karena kita melihat bahkan ada survei juga dari Kompas yang kita baca juga gitu ya, itu memang mengatakan bahwa saat ini satu-satunya yang bisa mendampingi Pak Jokowi itu untuk bisa membuat negara ini tetap kondusif itu adalah Pak JK.
KPK.
Jadi yang lain dengan yang lainnya berebutan kursi wakil presiden dari Pak Jokowi gitu ya.
Sementara Pak JK dia diam-diam saja dan kita melihat bahwa hasil survei juga masih Pak JK yang memegang.
Lalu apa namanya, kita juga melihat bahwa kalau ini sampai kondusif berarti negara kita sekarang kita ginilah, kita melihat yang kita khawatirkan adalah ini berpikirnya Pak Haritanu, Pak Ketua Umum.
Dengan adanya Pak JK maka negeri ini bisa kondusif, dengan negeri ini bisa kondusif, maka investasi bisa masuk dengan baik.
Itu yang dipikirkan, salah satu yang dipikirkan.
Jadi kita beranggapan bahwa jika politik kondusif, maka ekonomi negara pun akan kondusif.
Seperti itu, Mas.
Kalau kemudian ada pihak pihak yang menilai kalau kemudian ini diterima atau dikabulkan oleh MK.
Ini menjadi celah baru untuk para tokoh tokoh politik kemudian melanggengkan kekuasaan mereka.
Dari tadi dibatasi 10 tahun maksimal, artinya bisa 15 tahun dan lain sebagainya.
Itu seperti apa sebenarnya melihat ini?
Undang-Undang Dasar pasal 7 itu dikatakan bahwa ada kalimat sesudahnya di situ. Setelah 5 tahun dan dapat dipilih kembali sesudahnya.
Arti sesudahnya adalah kontinuitas gitu loh bagi kami.
Jadi secara berturut-turut.
Ya, secara berturut-turut.
Nah, kalau kita melihat kepada penjelasan pasal 169 huruf N, itu dikatakan ada kalimat berturut-turut dan tidak berturut-turut.
Artinya penjelasannya ini sudah mengangkangi undang-undang dasar yang ada.
Inilah kita meminta bahwa tolong Mahkamah Konstitusi dapat menghilangkan kata tidak berturut-turut.
Oke, ini yang sedang di.
Jadi kalau misalkan Pak JK.
Ini sudah kemarin misalnya contoh di tahun bersama Pak SBY, lalu tidak dijeda oleh Pak Budiono.
Artinya dengan Pak JK, langsung dengan Pak JK.
Maka Pak JK sudah selesai, tidak bisa lagi mengajukan diri.
Baik, Bang Riki.
saya ingin ke bang indra
Bagaimana ini kemudian?
Ini kan ada waktu ya.
Ada waktu yang harus diputus begitu ya.
melihat dari waktu ini sepertinya
Izin mengenai waktu, saya juga mau menambahkan sedikit.
oke singkat bang riki
Iya, saya ingin menambahkan sedikit mengenai waktu.
mahkamah konstitusi itu pernah memutus perkara dalam waktu tiga puluh jam atau kalau saya tidak salah untuk masalah iktp

Jadi.

maybe begitu saja

ya pasti sudah setelah brain

kemudian ini saya ingin selain coba mengajukan hal hal terbelakang ingin kita menetapkan
Saya ingin ke Bang Indra, bagaimana melihat ini kemudian ke depan dari setelah Pak JK mengajukan ini, kita masih menunggu ya hasilnya dari MK seperti apa.
Dinamika parpol juga seperti apa? Kalau dari Bang Indra melihat ini bagaimana kemudian ini?
Kalau saya pribadi tentu lebih memilih ya Pak Jokowi tidak dengan Pak JK.
Kenapa itu Bang Indra?
Ya, alasan itu banyak ya. Salah satunya adalah ke periode Nawacita kedua, jilid 2 ini.
Saya anggap Nawacita Jilid 2 adalah keduanya culture, budaya. Kemudian soal-soal humanisme, kemudian soal-soal pemerataan, keadilan sosial.
Hal-hal yang berbau revolusi industri, kemudian yang berbau digital, angkatan muda dan segala macam.
Artinya saya kalau ketemu Pak JK selalu nanya, Bapak masih ingat nama cucu?
Masih ingat? Oh, berarti Bapak masih muda.
Tetapi dari sisi.
Yang lain tentu kita memerlukan pemimpin yang bisa menjembatani.
Bicara kita 15 menit dengan mereka karena mereka pegang handphone terus.
Artinya mereka hidupnya di sini gitu.
Nah, generasi kayak gini, apa, saya kira harus didekati juga oleh apa, generasi perantara yang bisa menggunakan.
Tidak jauh kira-kira begitu ya.
Nah, Pak JK kalau kerja kan pakai telepon engkol.
Nggak bisa main Twitter. Ya.
Itulah istilah sederhananya.
istilah sederhana ya
Kalau Pak JK bisa main Twitter, bisa tweet war sama saya, silahkan maju presiden.
Tapi kalau nggak.
Calon wakil presiden.
Tapi kalau nggak bisa, ya bagaimana menjawab pertanyaan begitu banyak anak-anak muda yang sekarang kasihan.
Tone yang ada di media sosial saya lihat negatif.
Tergantung Pak Jokowi memilih.
tergantung pak jokowi juga
Jadi kalau misalnya bertemu Pak JK sekarang ini bisa jadi berdebat lagi nih Bang Indra.
Tapi saya sebagai panglima operasinya Sanggrilan Jokowi mengatakan siapa pun yang dipilih oleh Pak Jokowi, kami akan saminawatana.
Prof Ikam terakhir, sayang sekali.
Kita durasinya singkat sekali.
Tapi dari Prof Ikam ini melihat ini seperti apa?
Ini kita sudah mau pendaftaran capres-cawapres, perdebatan apakah kemudian ini mengganggu konstelasi.
Ya, saya melihat ini tadi itu.
Ada beban kepada MK sekarang.
Untuk menunjukkan bahwa dia adalah lembaga yang independen.
Nah, oleh karena itu memang ya lembaga negara yang tertinggi untuk memutuskan konstitusionalitas dari aturan undang undang ini memang sekarang punya persoalan atau beban yang cukup berat.
Tetapi kalau saya lihat dari pandangan terakhir dari Bang Indra dan dibandingkan dengan teman Pak Riki tadi, itu menunjukkan betapa bedanya visi politik antara kedua partai itu.
Partai Perindo jelas sekali dia adalah partai yang sangat memegang pada status quo.
Dan ini sangat aneh, partai baru yang belum ikut pemilu sudah menampilkan dirinya sebagai partai yang anti kepada kemajuan kemajuan dan ingin semuanya itu business as usual.
Jangan sebentar, saya akan meneruskan dulu.
Nah, oleh karena itu ini pandangan partai seperti Perindo ini juga akan bisa berimplikasi kepada bagaimana publik melihat.
Kan sayang sekali Perindo ini di dalam surveinya kan bagus sekali.
Ia kan mempunyai tingkat elektabilitas yang cukup baik.
Tetapi dengan cara melihat seperti ini seolah olah dengan adanya harmoni dan lain sebagainya.
Kemudian ya sudah pilih itu aja.
Karena ini akan seperti yang akan.
Nah, tapi kalau dilihat dari Pak Indra tadi kan melihat bagaimana negara ini, bangsa ini, rakyat ini akan dibawa kepada.
Oke, tapi kalau peluang menurut Prof Ikam besar nggak ini di
Peluangnya Pak JK untuk dikabulkan ini gugatan ini?
Saya bukan ahli hukum.
Tapi kalau melihat.
Kalaupun dikabulkan, apakah Pak Jokowi akan memilih?
Tapi soal MK tadi memang ini beban berat.
Beda lagi ya.
Nah, oleh karena itu saya melihat implikasi tadi yang saya katakan di awal.
Ini bukan hanya kepada Pak Jokowi.
Tapi kepada partai partai juga.
Golkar tampaknya jauh lebih maju daripada yang dilakukan oleh Perindo.
Nah, itu aja yang saya ingin katakan.
Riki singkat saja.
Singkat saja apa?
Ya, singkat saja Pak Riki, silakan.
Jangan apa namanya mendikotomikan bahwa kami dari partai baru ini menjadi partai yang tadi Prof katakan.
Yang menyukai status quo.
Bukan seperti itu, Prof.
Kita berbicara sebetulnya kita lagi berpikir bagaimana caranya mendapatkan hal yang ideal.
Nah, setiap hal yang ideal ini selalu dianggap miring oleh teman-teman.
Akhirnya menjadi disukai, dibilang kami menyukai status quo.
Yang salah di sini adalah kalau lagi maju.
Melihat dari penjelasan yang membuat orang.
Di mana di Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 juga dikatakan bahwa sebuah undang-undang.
Atau penjelasan, maaf, lampirannya.
Itu tidak boleh membuat norma yang baru.
Terhadap batang tubuhnya.
Jadi kalau misalkan dikatakan kami status quo, mohon maaf kami tidak sepakat.
Baik, Bang Riki, baik, terima kasih.
Sayangnya waktu kita sangat terbatas. Kita akan tunggu nanti seperti apa MK memutus ini.
Karena tentu ini akan berdampak terhadap bagaimana pilpres kita ke depan.
Terima kasih banyak Bang Riki Margono dari Perindo.
Terima kasih Prof Ikam sudah hadir.
Terima kasih juga Bang Indra. Kita nantikan bersama-sama seperti apa perkembangannya sampai dengan beberapa pekan ini ke depan.
sebelum nanti ada pendaftaran
Dan Prime News akan kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.